Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aduh, kenapa lagi sih es balok?
Kenapa lo harus muncul di depan gue lagi? Hah?
Kenapa lo kelaksonin gue dan teman-teman gue di jalan tadi?
Ya suka-suka gue dong, mau gue klakson.
Mau gue enggak.
Mobil mobil gue, kenapa lo yang ribet?
Tapi kelakuan lo tadi membahayakan kita yang naik motor.
Ganggu konsentrasi tau gak sih?
Gimana? Semua aman?
Gak ada yang ketangkep.
Siapa sih yang ngelaporin polisi?
Gara-gara dia, motor taruhan gue hilang.
Gue yakin ya, ini pasti kerjaannya anak warrior.
Bisa aja si Boy pengen balas dendam.
Lu bayangin aja nih ya, polisi datang pas anak warrior udah pada pergi.
Bisa aja mereka udah ngerencanain.
oke ya sampai besok
Kalau benar.

Gue bakal balas perbuatan.
Ini kamu udah buatin sarapan.
Kamu bangunin Boy sekarang.
Suruh dia sarapan.
Den Boy nggak ada di rumah.
Boy nggak ada di rumah.
Emang ke mana dia?
Dia mau pergi dari rumah, Pak.
Terus dia bilang apa?
Bibi tahu dia pergi ke mana?
Bibi gak tahu Den Boy mau pergi ke mana.
Kenapa Bibi nggak cegah?
Kenapa Bibi biarin dia pergi?
Bibi udah cegah, Pak.
Malah Bibi paksa.
Supaya Den Boy gak pergi dari rumah.
Tapi Bapak tahu kan?
Terus dia bilang apa lagi sama Bibi?
Maaf banget, Pak.
Katanya dia mau belajar hidup mandiri.
Dan gak mau ngerepotin bapaknya terus.
Di depan ada tamu.
Tapi katanya dia nunggu di depan aja, Pak.
Eh, Papa kenapa?
Udah sana, kamu beliin air.
Om, ini aku bawain makanan kesukaannya Om.
Waduh, terima kasih banyak ya.
Pagi-pagi Om udah dibawain makanan yang enak.
kebetulan saya juga kasih tau sila mas

Tambahan juga almarhum Kinar.
Sering banget cerita kalau Mas suka banget rasanya.
Jadi sambil perjalanan ke sini, karena memang restoran itu juga udah banyak yang buka.
Ya udah, kita sekalian aja beliin buat Om Herman ya.
Thank you banget.
Akhirnya.
Terus terus pagi begini ada yang mau disampaikan?
Jadi gini, Om.
Sebelum aku ke kampus, aku cuma mau kasih tahu progres acara ulang tahunnya Boy ke Om.
Pokoknya Om tenang aja.
Selama ada di tangan aku dan Mama, aman semuanya.
Memang Sila itu care termasuk sayang sekali sama Boy.
Dia tuh ingin memberikan yang terbaik untuk Boy loh.
Walaupun sebenarnya saya kecewa ya sama apa yang Boy perlakukan ke Sila.
Udah berangkat ke kampus belum?
Kalau belum, mungkin bisa barengan aja kali ya sama Sila.
boy masih ada kan om
terima kasih mas
Are you okay, Ma?
Boy.
terima kasih mas
terima kasih mas
Om?
terima kasih mas
Boy pergi dari tadi malam keluar rumah.
Gimana dong kalau Boy kabur, acara ulang tahunnya percuma dong.
Oh, begini aja.
Kita bicarakan di dalam.
Aduh, kenapa sih dunia ini tuh berasa sempit banget buat gue sama es balok?
Di mana-mana selalu aja ketemu lagi, ketemu lagi, sampai bosen gue ngeliatnya.
Tuh mobil berisik banget.
Kayak baru punya mobil.
Gimana sih diklaksonin?
Katanya anak motor tapi nggak tahu aturan jalan.
dengan nak malem
Sekarang bukan, tapi nanti kan nggak ada yang tahu. Aduh, Yan, udahlah.
Kamu tenang.
Sila, Om pastikan acara ulang tahun Boy tetap kita laksanakan.
Dan saya yakin Boy pasti hadir.
Om yakin? Serius, Om?
Om akan berusaha ya.
Karena Sila itu udah mempersiapkan yang terbaik untuk Boy.
Semoga anak saya Sila gak kecewa untuk kali ini ya, cantik ya.
Iya Hilda, kamu tenang aja ya.
Kalau gitu kami pamit pulang ya, Mas ya.
Boy, nengok dulu.
Dong ke belakang.
Yang namanya jodoh gak akan lari.
Lah, sok tau gimana?
Masalah perjodohan, percintaan, lu serahkan saja pada pria tampan sekampus ini.
Udah, jangan ribut mulu ah.
Gue tuh capek ngeliat kalian berantem.
Pertanyaan gue, emang kalian tuh gak capek ya berantem terus?
Enggak.
Gue udah peace kok, udah damai kok.
Katanya udah peace, udah damai, masih aja salah-salahan.
Lu mau ngapain?
Udah biarin aja itu jadi urusan mereka berdua.
Kayak gak pernah pacaran aja lu norak.
Lu biarin aja dia berdua.
Aduh, kenapa lagi sih es balok?
Kenapa lo harus muncul di depan gue lagi?
Harusnya gue yang nanya sama lo.
Kenapa lo kelaksonin gue dan teman-teman gue di jalan tadi?
Ya suka-suka gue dong, mau gue klakson kek, mau gue enggak.
Mobil-mobil gue, kenapa lo yang ribet?
Tapi kelakuan lo tadi membahayakan kita yang naik motor.
Ganggu konsentrasi tau gak sih?
Aduh, es balok, kenapa sih lo datang ke sini terus marah-marah sama gue?
Ribet banget kayaknya.
Tuh liat temen-temen lo aja gak marah-marah.
Pada nyantai-nyantai aja.
Gue tau, lo pasti sengaja kan nyari-nyari alasan buat deket-deket sama gue.
Lo gak bisa jauh-jauh kan dari gue. Udah deh ngaku aja lo.
Hampir gue muntah dengernya, tau gak?
Lagian temen-temen gue tuh kesel banget sama lo.
Orang bener kok mereka sebel sama lo.
Ya termasuk gue juga.
Udah lah, lo ngaku aja, lo pasti modus doang kan.
Pengen ke sini ketemu sama gue lagi.
Bilang aja kangen.